Informasi lainnya, Saudara, tingginya curah hujan, lahan tambak petani garam di sejumlah wilayah di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat terendam banjir dan tidak memproduksi garam.
Sementara untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari keluarga, mereka mengandalkan dari budidaya ikan bandeng maupun udang di lahan tambak garam.
Kondisi lahan tambak garam milik petani di Desa Tanjakan, Kecamatan Krangkeng, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat terendam air.
Akibatnya, para petani garam di Desa Tanjakan, Kecamatan Krangkeng tidak dapat memproduksi garam karena lahan tambak garam mereka terendam banjir.
Sementara untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari, para petani garam mengubah lahan tambak garam menjadi empang ikan dan udang. Panen ikan ya, Pak ya?
Hujan, maka dikasih ikan bandeng, udang.
Jadi tidak tambak itu tidak nganggur.
Dari bulan kemarau, bulan hujan, apa namanya, curah hujannya tuh jadi ada penghasilan.
Para petani berharap pemerintah daerah Indramayu, Jawa Barat turun tangan membantu para petani garam agar pasokan garam tetap aman dan stabil harganya di masyarakat.
Fadlianto Sugiono, Kompas TV, Indramayu, Jawa Barat.